Kasus dokter kecantikan gadungan memakan korban jiwa terjadi di Jakarta.
Seorang perempuan tewas setelah disuntik silikon untuk kecantikan di sebuah kamar hotel di Taman Sari, Jakarta Barat.
Polisi menangkap pelaku dan mengamankan sejumlah barang bukti.
Kepolisian Sektor Taman Sari mengungkap kasus penemuan mayat perempuan di sebuah kamar hotel di kawasan Taman Sari, Jakarta Barat pada Sabtu 19 Februari.
Belakangan diketahui korban tewas setelah melakukan penyuntikan cairan silikon tanpa izin oleh seorang dokter kecantikan gadungan.
Kedua tersangka adalah RD, seorang transpuan, dan AA, rekan pelaku yang ditangkap di kawasan Cikupa, Tangerang dan Kemanggisan, Palmerah, Jakarta Barat.
Dalam keterangannya pada Selasa, Kapolsek Metro Taman Sari AKBP Rohman Yongki mengungkapkan penyuntikan silikon kecantikan yang dilakukan terhadap korban adalah kali kedua oleh para tersangka.
Usai melakukan suntik silikon yang kedua, cairan mengalami kebocoran hingga korban meninggal dunia.